Pemerintah memastikan akan menaikkan iuran kepesertaan BPJS Kesehatan.
Serta menambah jumlah penerima bantuan iuran.
Dilansir cnnindonesia.com, Menteri Keuangan Sri Mulyani memastikan
Pemerintah akan menaikkan iuran kepesertaan BPJS Kesehatan.
Untuk golongan penerima bantuan iuran PBI.
Pemerintah berencana menambah jumlah peserta penerima bantuan iuran PBI. Mungkin masih ada beberapa variasi tanggal ini kita
Yang saat ini mencapai 96,8 juta menjadi di atas 100 juta penerima.
Sri Mulyani menekankan rencana kenaikan ini akan ditetapkan setelah hasil audit. Sesudah membayar iuran, maka kemudian dalam 14 hari
Keuangan BPJS Kesehatan dari Badan Pengawas Keuangan dan Pembangunan BPKP rampung.
Kementerian menunjukkan total iuran dalam pembiayaan jaminan kesehatan nasional.
Tahun lalu mencapai 81,8 triliun rupiah, namun beban manfaatnya sebesar 94 triliun rupiah.